Kok ngeludah-ludah gitu sih? Oh, enggak, ini saya ngerapin aja tadi soalnya jatuh terus berantakan. Jadi Lu pikir gue nggak bisa.
Diri lo sendiri. Nanti nggak ketemu, malah nambah masalah baru lagi.
Halo. Elsa, kamu ke mana, Elsa? Kenapa pagi-pagi udah nggak ada di rumah? Tadi mama nelfon nyariin kamu. Oh, iya sayang.
Maaf ya, tadi tuh aku buru-buru soalnya.
Itu ada pembaruan kontrak di Cantika Skincare, jadi aku langsung ke sana. Oh ya udah kalau gitu.
Ya, aku cuma mau nyampein. Tadi Bu Yuli telepon aku, katanya Pak Jaja udah sadar dan sudah bisa diajak.
Bicara. Pak Jeje udah sadar. Ya, ya bagus dong sayang, syukurlah aku lega denger ya. Ya udah, sekarang.
Kamu ke sana langsung ya, biar kita ketemu di rumah sakit Kasih. Iya sayang, ini aku udah di.
Jalan kok. Urusan aku juga udah selesai. Kita ketemu di sana ya. Ya udah, kita ketemu di rumah sakit Kasih.
Ya. Dah. Kenapa Pak Jaja tiba-tiba sadar? Aduh.
aduh nanti aja belum jelas aduh nanti aja belum jelas
Ini malah nambah masalah baru.
Gimana nanti kalau Pak Jaja ngomong macem-macem ke Nino?
Ini gue harus cepet-cepet sampai rumah sakit.